Lihat, Kian Santang membelah dirinya menjadi tiga.
Yang mana wujud aslinya?
Sudahlah, jangan pedulikan itu.
Sebaiknya kita tangkap yang itu saja.
Kenapa mereka bertiga menyerangku?
Sebaiknya aku membelah diriku kembali untuk melawan mereka.
Kau kira kami takut untuk menghadapimu?
Kami tidak takut untuk menghabisi nyawamu.
Bagaimana nasib putri kami, Raden?
Aku tidak bisa menyelamatkan putri kalian berdua.
Putri kami tidak selamat.
Putri kita, Pak.
Aku sungguh merasa gagah.
Dan tidak berguna.
Karena tidak bisa menyelamatkan rakyatku.
Dari penculikan ini ya Allah.
kau merasa terlalu sanggup
Ini semua salah Kanda.
Ini bukan salah Kakanda.
Jangan menyalahkan diri sendiri.
Kakanda sudah melakukan yang terbaik untuk rakyat Pajajaran.
Ini semua adalah takdir.
Takdir dari Yang Maha Kuasa.
Suatu saat nanti.
Kita akan membangun lagi Pajajaran.
Dan kita akan membahagiakan rakyat kita, Kakanda.
Ini sungguh tidak adil.
Jika terus seperti ini bisa.
Biar aku yang habisi dia.
Aku bantu yang satunya.
Astagfirullahaladzim.
Terima kasih, Kakanda. Dinda, sebaiknya Dinda membuatkan makanan untuk mereka.
Kasihan sekali mereka.
Eta Neng Rara teh.
Tunggu nih, Mas.
Mas Rara Santang, tunggu.
Mas, Nyi Iroh datang.
Hahaha.
Maka.
mas rasha tunggu
Aku
Aku
Aku
mas rasha tunggu
Aku
mas rasha tunggu
mas rasha tunggu
Aku
Kau
mas rasha tunggu
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menangkapmu.
Hahaha.
Ilmu yang sangat
Luar biasa, Guru. Tentu.
Saja muridku.
Mari kita satukan kekuatan.

Kita sudah menguasai ajian Burak Naga.
Dan kini saatnya.
Kita hancurkan seluruh keturunan Siliwangi.
Benar sekali, Guru.
Aku sudah tidak sabar.
Menjajal ilmu ini pada mereka.
Tunggu apa lagi?